Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama PLN menggelar Karnaval Jakarta Langit Biru.
Karnaval ini merupakan pawai kendaraan listrik yang akan diikuti hampir 500 kendaraan listrik.
Karnaval Jakarta Langit Biru diisi oleh pawai kendaraan dari kawasan Patung Pemuda Senayan hingga Bundaran HI Jakarta.
Sebanyak 470 kendaraan listrik mulai dari sepeda mobil hingga bus listrik akan mengikuti pawai tersebut.
Kegiatan ini dalam rangka memperingati Hari Listrik Nasional ke-74 sekaligus Hari Sumpah Pemuda ke-91 yang jatuh pada 28 Oktober.
Selain itu, kegiatan ini juga termasuk dalam rangkaian persiapan jelang perhelatan balap mobil Formula E yang rencananya akan digelar tahun depan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan kegiatan ini merupakan salah satu upaya Pemprov untuk mengurangi pemakaian kendaraan bermotor yang dapat memperburuk kondisi udara di ibu kota.

kegiatan ini juga termasuk dalam rangka memperburuk kondisi udara di ibu kota

kegiatan ini juga termasuk dalam rangka memperburuk kondisi udara di ibu kota

kegiatan ini juga termasuk dalam rangka memperburuk kondisi udara di ibu kota

Tidak bersalah karena memang kendaraan ini tidak mengeluarkan emisi. Begitu, Ferdi.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama dari Jakarta.